Sepak bola merupakan salah satu olahraga paling populer di Indonesia.
Setelah pandemi COVID-19 melandai, masyarakat kembali ramai bermain sepak bola.
Dengan meningkatnya animo masyarakat bermain bola, maka bermunculanlah liga-liga sepak bola amatir.
Salah satunya yang diadakan oleh Indonesia Football Community.
Liga yang dibentuk IFC mulai bergulir pada tahun 2020 dan diikuti 8 tim.
Tahun berikutnya 10 tim turut berlaga.
Meski telah memasuki tahun ketiga, liga yang diselenggarakan IFC bukan tanpa kendala.
Banyak. Jadi masalah kita diminta kayak perizinan secara resmi.
Tetapi kan kita di sini kan biayanya ngepas, Pak.
Jadi tidak ada biaya, kita tidak profit.
Kita semua biaya kita bagi rata, kita bebankan ke tim.
Supaya tujuannya mereka.
Punya tempat untuk yang tadi saya bilang untuk show off itu.
Untuk mereka punya exposure supaya mereka bisa dilihat, diharapin dari tim-tim besar lihat gitu.
Samuel berambisi untuk memperluas cakupan Liga IFC hingga ke kota-kota lain.
Sehingga semakin banyak pemain yang mempunyai wadah untuk unjuk kebolehan.
Salah satu pemain yang memanfaatkan liga-liga amatir sebagai langkah awal menuju liga profesional adalah Nur Yufa.
Ia telah mulai bermain sepak bola semenjak usia 7 tahun.
Berawal dari sepak bola amatir, ia kemudian mendapat kesempatan untuk menjajal uji coba bersama salah satu klub sepak bola Bosnia.
Agent bernama Alexander Taples, dia merekomendasi saya ke klub Liga 2 Bosnia, FK Borac Suduvica.
Saya di sana pemain pertama Indonesia yang main di klub itu.
Lalu saya sempat latihan di sana kurang lebih trial 2 minggu.
Setelah itu saya mendapat kontrak profesional di sana.

Setelah itu saya bermain untuk FK Borac karena waktu itu kan ada kendala di visa, visa D.
Karena kan orang asing itu butuh visa D dan butuh surat izin kerja kan.
Dan itu tidak bisa keluar karena adanya konflik di Ukraina dan Rusia.
Meski sempat menerima tawaran dari Liga 3 Serbia dan Liga 2 Bosnia,
Pemain berusia 19 tahun ini memilih untuk mencoba peruntungan di Liga Indonesia.
Dengan rutin berkompetisi di liga-liga amatir,
Ia berharap akan ada klub yang melirik kemampuannya.
Menurut pendiri think tank olahraga Gain Sport Institute Amal Ganesa,
Sepak bola amatir merupakan pondasi terpenting dalam pembangunan sepak bola sebuah negara.
Ia mencontohkan di Inggris, salah satu kiblat sepak bola modern.
Di mana sebagian besar pemain pro memulai karir dari sepak bola amatir.
Englandnya aja itu liganya sampai kok lebih dari 11 ingat saya.
Strata ya.
Satu paling tinggi, lalu ada English Football League Championship.
League One, League Two, berarti kan ada empat strata itu dikatakan professional football league.
Sisanya itu sampai 11 sampai ke bawah-bawah lagi itu semuanya amatir football.
Jadi sepak bola amatir, consider sepak bola amatir. Nah,
Kalau kita lihat dari itu aja sudah lebih banyak liga amatirnya di Inggris daripada liga profesionalnya, stratanya ya.
Dan itu juga terjadi di Belanda, di Jerman.
Ia berharap semakin banyak masyarakat yang turut berpartisipasi dalam sepak bola amatir.
Baik sebagai pemain maupun turut mengelola atau bahkan mendirikan klub sepak bola sendiri.
Dengan melakukan itu, maka akan semakin banyak orang yang mengenal seluk-beluk tata kelola sepak bola yang baik.
Seluruh stakeholder sepak bola Indonesia harusnya memberikan perhatian khusus dan lebih serius membangun sepak bola amatir.
Mengingat sepak bola amatir merupakan kawah candra di muka pertama.
Bukan hanya saja bagi pemain, tetapi juga bagi pelatih, manajer, wasit, bahkan panitia penyelenggara pertandingan.
Apabila sepak bola amatir ini dapat dibangun dengan baik,
Bukan tidak mungkin Indonesia yang selama ini hanya menjadi sebagai negara penonton terbesar sepak bola.
Dapat menjadi negara pemain sepak bola terbesar.
Diego Basro, Endra Rizaldi, Jakarta.